Dan sudah bergabung bersama kami Abram Al dan Bernard Dinata.
Halo, selamat siang Abraham dan Bernard, apa kabar kalian?
Mulai dari Abram mungkin.
Oke, saya Abram, asli orang Indonesia, dan 4 tahun lalu saya kuliah di Berkeley.
Di situlah saya ketemu Bernard dan membuat karya ini bersama teman-teman juga.
Oke, sekarang Bernard gimana?
Ya, halo semuanya. Nama saya Bernard Minasa.
Dan iya, saya ketemu Abram di Berkeley tahun yang lalu, kayaknya udah 3 tahun di Berkeley.
Terus sekarang udah balik lagi ke Asia.
Oke, artinya sekarang sudah di Indonesia yang di Indonesia sekarang Bernard ya?
Sekarang saya lagi di Singapura.
Bernard di Singapura, Abram yang di Bandung sekarang ya?
Oke, kenapa penting?
Karena memang banyak yang bertanya, kalian ini siapa sebenarnya?
Karena cukup viral karya dari lagu kalian itu.
Sehingga kemudian orang-orang bertanya-tanya, siapa sih dua sosok anak muda yang kreatif ini bisa bikin lagu seperti itu.
Dengan mengajak teman teman bulenya begitu dari lintas negara.
Ada kemudian harapan, ada semangat dan juga optimisme di tengah situasi yang sulit seperti sekarang.
Yang kemudian itu menjadi pesan dalam.
Boleh nggak diceritain bagaimana kemudian
Pergulatan batin mungkin ya sampai kemudian lagu ini muncul.
Awal inisiatif lagu ini bagaimana, dari siapa?
Jadi awalnya idenya saya punya.
Dan kami ada ide inspirasi masyarakat Indonesia dan kasih suara kepada masyarakat yang sedang di dalam kesulitan di pandemi ini.
Jadi
Off with I gave Abram a call. Nah, Abram dan saya udah teman baik lama sih di Berklee.
And he was the first person that I trusted with this project.
So I called him and
Bram, yuk project ini yuk. What do you think about this project?
Dan Abraham langsung setuju, langsung seru, and we decided to do it.
Bram, you want to explain what the was about?
Oke, oke, oke. Saya ke Abram kalau gitu.
Abram, butuh berapa lama sih kemudian lagu ini mulai dari bikin lirik, terus juga aransemennya.
Sampai juga ngumpulin teman teman lintas negara yang terpisah kan sebenarnya cukup jauh antara kalian.
Ya, jadi proses keseluruhannya itu memakan waktu 3 bulan.
Tapi proses penulisan lagunya itu kurang lebih seminggu.
Berawal dari idenya Bernard, terus Bernard membawa ke saya, kita buat lagu bareng.
Dan pada saat itu saya juga mesti kembali ke Indonesia.
Di tengah perjalanan ke Indonesia untuk menyelesaikan lagunya supaya tepat waktu.
Saya juga mengajak teman saya dua orang, Tintin dan Agustin.
Untuk menyelesaikan lagu ini.
Untuk mengajak temannya, teman-teman lintas negara, kebetulan itu semua teman kita semua dari Berkeley.
Jadi kita email satu persatu, lalu menjelaskan tentang proyek ini.
Sekarang kan semua sudah banyak yang menonton video kalian ini, artinya viral ya.
Dan juga banyak yang bertanya-tanya kok bisa gitu ya ada beberapa orang asing.
Begitu bule-bule teman kalian ini bisa melafalkan lirik dalam bahasa Indonesia dengan begitu fasih.
Ini sulit nggak sih buat kalian atau serunya di sini atau tantangannya itu ada di sini?
Iya, kesulitannya sih buat saya karena Indonesia saya nggak begitu.
Karena udah dari dulu.
Tinggalnya di luar negeri.
So this was a very interesting project.
Jadi kita, how we did it was saya pertama dulu rekam suara sendiri, every line in Indonesian.
Terus habis itu kita kirim ke teman-teman bilang, "Hey guys, okay, so you sing this first line and then you sing the second line." Um,
Dan kita juga berasa important.
Orang-orang yang ngerti dia.
Jadi di sebelah Indonesianya ada juga bahasa Inggris.
Oke, yang paling sulit di bagian mana, Bernard?
Teman-teman kita semua nggak pernah dengar satu kata Indonesia juga nggak pernah dengar gitu.
Jadi for them it was a brand new language.
Tapi pas teman kita belajar bahasa Indonesia, we're very excited and seru.
And I think that they worked very hard to learn the language.
Abram mungkin mau nambahin mungkin saat mengaransemen musiknya, proses mixing dan segala macam ketika vokal-vokal dari teman-teman itu sudah masuk.
Ini kan agak agak gimana ya, agak sulit mungkin ya menyatukan dari berbagai negara ini dan lirik liriknya itu.
Apa kesulitannya yang paling dirasakan, Abram?
Kesulitannya memang karena dari audio quality-nya beda.
Setiap orang merekam masing-masing.
Jadi kita mesti memblendnya semaksimal mungkin supaya terasa jadi satu kesatuan.
itu sih yang sulit

Jadi ini masuk dalam 3 bulan proses itu cukup lama atau sebentar untuk kalian bisa keluar atau muncul karya ini?
Sebetulnya yang lamanya itu kita dapat respon dari mereka.
Jadi kalau misalnya lagunya udah selesai 2 minggu, setelah itu nunggu jawaban dari mereka itu yang butuh waktu.
Sekarang karya kalian ini sudah viral.
Banyak sekali datang apresiasi, khususnya di media sosial.
Ada yang ingin kalian sampaikan, termasuk juga banyak yang penasaran proyek selanjutnya akan seperti apa nih?
Wah, project selanjutnya.
Actually, Bram, we haven't really spoken about what's the next project.
Tapi sekarang kita udah benar-benar senang sekali karena kita tahu orang Indonesia semua support lagu ini.
And we feel like we are very happy to do something good.
For the country gitu. And so I think now that we know people are supporting us, Bram.
It would be great if we make one more song ya for Indonesia.
Abram, apa yang ingin disampaikan Abram?
Kami sih bersyukur lagunya bisa memberikan semangat dan harapan untuk Indonesia.
Kami harap rakyat Indonesia terus sama-sama berjuang memberikan yang terbaik untuk negeri ini.
Kalau gitu sebelum kita akhiri ngobrol ngobrolnya, kita ingin kalian berdua mainkan musiknya.
Mungkin Abram yang main musiknya, terus Bernard yang nyanyi.
Walaupun cuma berdua ya personelnya hari ini.
Tapi anggaplah seperti yang ada di video klip yang.
Atau video yang kita saksikan bareng-bareng, boleh silakan.
Tadi saya ada acoustic guitar di sini. Abram di Bandung ada keyboard ya.

Jadi ini lagu untukmu Indonesia.
Ku di sini memandangimu.
iya ya tentu sih
Pertiwi saat badai silih.
Namun ku bersabar.
Di dalam hening.
Lewat nada dan kata.
Bernyanyi lagu untukmu.
Suara cinta dan harapan.
Di setiap langkah.
Hadapi tantangan.
Memang tak mudah untuk.
Di dalam sunyi.
Bisa saling menyayangi.
Bernyanyi lagu untukmu.
Suara cinta dan harapan.
Di setiap langkahmu.
Lagu ini untukmu.
Jangan kau merasa.
Kau di sana, ku di sini.
Lagu ini untukmu.
Terus menjalani situasi.
Di masa pandemi ini. Terima kasih teman-teman.
Abraham dan Bernard.
Sukses untuk kalian, untuk karya-karya.